Oke, ngomong-ngomong soal Clubhouse, ada evolusi medsos yang terus terjadi, kita akan bahas nih.
Apa saja sih aplikasi media sosial terpopuler yang telah dirangkum dari berbagai sumber oleh tim Litbang CNN Indonesia?
Ini coba ngacung semua tangannya. Pernah ada di masa-masa ini kah?
Kita lihat ya beberapa lah ya, beberapa akan kita highlight ya semuanya.
Ini dia, oh pas banget nih kayak ulang tahun saya 22 Maret. Di 2002, beda tahun lahir, ada Friendster.
Jadi Friendster dirilis pas di Maret 2002 ya, medsos yang diproduksi oleh Amerika ini dibuat oleh seorang programmer asal Kanada namanya Jonathan Abrams.
Dan sampai dengan 2008 jumlah usernya 115 juta global.
Namun popularitasnya turun di 2008, kemudian 2009 dijual lagi ke
Perusahaan asal Malaysia namanya bernama Mall Global.
Jadi kalau saya bilang Friendster itu cikal bakal keeksistensian ya. Belum lengkap kalau misalnya belum main Friendster.
Apalagi temennya banyak banget, bisa sampai ribuan. Jadi wah salah satunya.
Oke, berikutnya ada LinkedIn.
LinkedIn di 2003 ini platform online yang menghubungkan user yang biasanya melakukan proses rekrutmen atau untuk riset perusahaan di dunia kerja.
Ini diproduksi oleh Amerika juga.
Totalnya ada 59 juta user di Indonesia sampai dengan 2019.
Nah, berikutnya selain LinkedIn ada juga Facebook.
Mana Facebook? Oke, ini dia.
Jadi setiap tahun tuh lahir ya inovasi platform atau medsos yang awalnya nih katanya Facebook itu disebut dengan buku tahunan online.
Karena connecting usernya yang jarang interaksi menjadi interaksi global di dunia maya ya.
Diproduksi 2004 oleh.
Amerika Serikat, jumlah user sampai dengan 2019 143 juta pengguna di Indonesia.
Ini juga masih banyak digunakan sekarang.
Nextnya ada BBM.
Aplikasi pesan singkat melalui telepon genggam BlackBerry diproduksi Kanada.
Totalnya 57 juta pengguna di Indonesia sampai dengan 2018.
Namun sayang sekali 31 Mei 2019 resmi close, ditutup.
Lalu nextnya ada YouTube.
Ini dia YouTube.
Eksis sampai sekarang.
Jadi aplikasi pemutaran video ini rilis 2005 diproduksi Amerika.
Total pengguna 150 juta Indonesia sampai dengan 2000.
Kemudian nextnya lagi di 2006 ada Twitter.
Dirilis Amerika juga.
Totalnya 95 juta pengguna Indonesia sampai dengan
Nah, apps ini Twitter identik dengan batasan karakter.
Penggunaan hashtag atau tagar yang kadang-kadang tuh banyak sekali menjadi viral.
Itu tadi masih ada lagi di beberapa.
Oke, ada lagi.
Coba kita mulai dari mana?
Ada Pinterest di 2009, aplikasi virtual board atau pinboard yang diproduksi Amerika.
tiga puluh sembilan juta user indonesia sampai dengan dua ribu sembilan belas
Lalu berikutnya ada WhatsApp.
Jadi ini rilis 2009 juga diproduksi Amerika Serikat.
Jumlah user 2019 ada 147 juta di Indonesia.
Nah, ini dia nih.
Sempat berjaya ya.
Rilis 2010 diproduksi Amerika dengan 37 juta pengguna Indonesia di tahun 2018.
Namun harus tutup di 18 Oktober kemudian 2020.
Kalau kata yang punya Path nih ya.
Manusia itu cenderung punya 5 sahabat.
Teman baik.
Keluarga dan teman dekat.
Serta keseluruhan total teman 500 orang.
Tapi orang Indonesia itu kan seneng banget interaksi.
Makanya banyak yang protes.
Banyak yang minta kalau misalnya coba deh ditambahin.
Jadi deh 500 teman.
Kemudian yang juga masih berjaya sampai dengan sekarang ada Instagram 2010 ya, diproduksi Amerika.
Total 143.
satu ratus empat puluh tiga juta user di indonesia sampai dengan dua ribu sembilan belas
Dan sekarang yang lagi juga naik-naiknya apalagi pas pandemi.
TikTok diproduksi 2017 dari Tiongkok.
Dan terakhir, ini dia Clubhouse.
Jadi aplikasi berbasis audio ini populer setelah Elon Musk menggunakannya dan berdiskusi menggunakan apps ini.
Rilis 2020 dari Korea Selatan.
Jadi base-nya Clubhouse adalah untuk ruang diskusi.
Bukan sekedar gengsi atau juga apa?